Kita awali CNN Indonesia Today dari rekonstruksi pembunuhan yang diduga melibatkan pengasuh Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Ya, usai menjalani 74 adegan rekonstruksi pembunuhan, Taat Pribadi tetap membantah membunuh kedua pengikutnya Ismail dan Abdul Ghani.
Senin malam, iring-iringan tiga mobil rantis Brimob yang membawa tersangka pembunuhan sekaligus penipuan Dimas Kanjeng Taat Pribadi tiba di markas Polda Jawa Timur.
Dengan pengawalan ketat dari anggota Brimob, Taat Pribadi tetap membantah memerintahkan membunuh dua orang pengikutnya, Ismail dan Abdul Ghani.
Taat Pribadi juga bersyukur rekonstruksi 74 adegan di Padepokan Dimas Kanjeng berjalan lancar.
Berdasarkan penggeledahan Padepokan Dimas Kanjeng, polisi tidak menemukan bunker.
Polisi hanya menemukan uang Rp3.300.000.
Polisi masih fokus menyelidiki kasus penipuan dan penggelapan uang yang dilakukan Taat Pribadi.
Namun, tidak menutup kemungkinan penyidikan akan dikembangkan pada kasus tindak pidana pencucian uang yang rencananya akan melibatkan PPATK.
Kalau dalam kasus penipuan, kami melakukan penggeledahan rumah, nah itu baru namanya kita tidak menemukan barang.
Karena apa yang telah diinformasikan kepada masyarakat, dari masyarakat kita cek tidak ada.
Dari hasil rekonstruksi kasus pembunuhan sendiri, adegan yang semula 68 dalam berkas penyidikan berkembang menjadi 74 adegan.
Karena adanya temuan adegan baru saat membunuh Abdul Ghani.
Wahyu Pratama, Surabaya.